Semoga kamu gak kenapa-napa, nak.
Aku akan menjagamu dengan penuh kasih sayang dan cinta.
Demi kedamaian Kinanti di alam sana.
Emang bener-bener deh Adriana.
Dia pasti yang udah ngeracunin papi terus.
Mas, dengerin aku.
Aku yakin setelah Mas marah kayak gini ke Reva.
Next, kalau misalkan Reva mau mengambil keputusan.
Dia akan berpikir dulu.
Dia takut mengecewakan Mas.
Dan aku gak rela orang yang aku sayangi.
Orang yang aku cintai.
Masa gak dihargai sama anaknya sendiri sih?
Mas udah kasih kepercayaan ke Reva.
Tapi Reva merusak kepercayaan yang Mas kasih kan?
Ini demi kebaikan Reva, Mas.
Mas sudah kan menjalankan tugas Mas.
Lapar dari tadi.
Masih ingin makan.
Oh, aku juga lapar.
Kasian si Non teh.
Eh, enggak atuh, nyomud.
terus nyomutnya manggil surti mano kettle gitu ya
Nyomud mah serba salah, Surti datang buru-buru disangkanya nguping.
Kalau kelamaan nyomud teh marah.
Udah, saya sama bapak mau makan.
Nah, satu lagi, satu lagi.
Kamu tolong siapkan makanan buat Reva.
Karena habis dimarahi kayak gini Reva pasti hilang nafsu makannya.
Apalagi disuruh makan bersama sama kita.
Jadi kamu bawa makanannya biar Reva makan di kamarnya ya.
Kayaknya gue harus tetap terlihat sayang sama Reva.
Tunggu Surti.
Sama satu lagi siapin susu hangat buat Reva.
Surti permisi dulu ya, nyomud, tuan.
Bagus deh kalau Mas B punya pikiran kayak gitu.
Jadi gue gak harus liatin muka anak natchkal itu di meja makan.
Iya Aden, sami-sami.
Ngomong kok banyak banget ya, Bi ya?
Ih, Aden mah kapan ada tamu istimewa?
Tuh, Neng Kinar.
Ya, Bi. Kinar mah gak usah diistimewain kali.
Sampai dibawa bawa begitu.
Sekarang lo songong lo sama sepupu lo mentang-mentang udah masuk final.
Oke, gak cocok.
Pinter dia, cerdas, cepet belajarnya.
Boy, biar semuanya semakin cocok.
Menurut Mama, pasangan Reboy ini harus punya waktu lagi deh.
Kita harus latihan persiapan untuk masuk final itu.
Mama tuh harus ngajarin Boy sama Reva supaya bisa memikat curi.
Gimana caranya memikat juri, mah?
Oh, ada caranya. Mama tunjukin nih.
Jangan terpikat nih, jangan terpikat, oke?
Nonton di sini.
Boy jangan ketawa dulu dong.
Belum juga mulai.
Kita harus lihatnya lurus.
Ya kan, jalan.
Senyumnya jangan lupa senyum.
Ya kan? Balik badan.
Senyum Juri.
Senyum sama juri.
Kalau jurinya nanya nih.
Tanggal lahir, kamu harus jawab.
Tegas tapi lembut.
sebelas maret tahun seribu sembilan ratus tujuh puluh lima
Senyumnya jangan lupa, senyum. Oke?
Papa kayaknya sudah terpikat.
Gimana kalau papa sekarang yang memperagakan?
Iya kan, cocok kan?
Papa jangan ragu ragu kayak gitu.
Ini begitu sih?
Kok kayak gitu?
Oke, sekarang kalau juri nanya, tanggal lahirnya berapa?
Katanya suruh lembut.
Ih, enggak gitu.
Gak apa-apa kan pakai wireless.
Kurang ajar deh bapak.
Males ah papa.
Udah keringetan mamang.
Peragain.
Papa kan sebagai suami yang baik, cuma berusaha untuk nurut kata istrinya.
Tapi gak ada salahnya loh, Mama serius ini.
Harus ketemu sama mama, ya. Oke?
Oke. Bagaimana cara apa tadi? Memikat.
Bantuin Bira potongin.
Semoga kamu gak kenapa-napa, nak.
Aku akan menjagamu dengan penuh kasih sayang dan cinta.
Demi kedamaian Kinanti di alam sana.
Bang, gimana keadaan Raya?
Cepetan, lo cari dokter buat periksa Raya.
Lex, tunggu. Jangan sampai ada yang tahu kalau Raya ada di sini.
Lihat anak saya nggak, dia tuh pakai baju tangan panjang, rambutnya panjang segini.
Dia lewat suka naik motor metik, pakai helm merah.
Waduh, nggak lihat nih, Bang.
Sok sabar, ingat-ingat dulu, sok saya kasih waktu ingat-ingat.
Nuhun ya. Gusti.
aduh tuhan aduh tuhan

Ini tuh tempat yang sering diajak saya ke sini teh.
Sabar atuh Akang Abah, ntar juga ketemu.
Iya teh, kayaknya pencarian malam ini kita sudahin dulu aja ya.
Udah capek kayaknya Teteh. Kita pulang aja ya.
Ih, jangan kayak gitu, Akang Abah.
Neng Orok jadi begini kan juga gara-gara saya.
Saya mau bantuin cari sampai ketemu.
Punten ya teh, punten pisan ini teh.
Ada atau tidak ada teteh, tidak akan merubah keadaan teh.
Mendingan jangan sampai kita nanti dua-dua nyari sampai capek, letih, sakit nanti teh.
Repot kalau dua-duanya sakit.
Mending kalau memang besok si Neng tidak ada, masih kita lanjutin berdua nyari besok ya.
Jangan sampai besok, Akang Abah. Mudah-mudahan malam ini ketemu.
Ya amin, insya Allah itu mah. Kita harus terus nyari Neng saya mah.
Tapi teh manis biar saya antar pulang aja ya.
Tolong atuh teh. Tolong ya mah, jangan sampai teteh sakit.
Saya mah tidak mau si teh manis panggiungna sakit, nanti nggak giung lagi ya.
Ya, tapi janji akang abahnya nanti infoin kalau ada kabar ya.
nanti aku pulang ya
Gimana, Reva? Kamu dimarahin ya?
Lagi makan nih, mau?